Kurang ajar. Berani sekali mereka mengolok-ngolokku. Rai Surawisesa menggunakan penutup wajah.
Dan menyerang kami berdua, Ibunda. Namun katanya, Rai Surawisesa hanya menguji kesigapan kami berdua saja. Tapi Ibunda tahu, aku tidak akan mudah.
Percaya dengan begitu saja. Apalagi Rai Surawisesa menyerang kami berdua dengan sungguh-sungguh.
berani sekali mereka mengeluk elukku
Sesa akan berubah menjadi lebih baik. Padahal, Ibunda, justru hal-hal yang seperti inilah yang menjadikan suasana di dalam istana membuat kita menjadi was-was, Ibunda. Saat seseorang bersalah, namun tidak dihukum dengan sepantasnya, maka perbuatan itulah yang akan terulang lagi, Ibunda.
Putriku, ibunda mengerti dengan keresahanmu.
Tapi yang penting buat ibunda, kalian tidak terluka.
Ibu sangat bersyukur.
Hanya itu, Ibunda.
Ibunda hanya mengucap syukur saja.
Dan ibunda tidak melihat ada hal besar lain di balik ini.
Putriku, Ibunda mohon.
Jangan selalu berprasangka buruk.
Ada saatnya kita tidak bisa selalu menyikapi semua hal dengan hukuman.
Tapi dengan memaklumi dan harapan untuk memperbaiki diri kita sendiri.
ibu nda jangan lupa
Jadi ibunda mendukung apa yang sudah dilakukan Rai Kian Santang.
Dan ibunda tidak marah kepada Rai Surawisesa.
Putriku Rara Santang.
Raimu Kian Santang sudah memberikan contoh yang baik.
Kelak dia akan menjadi orang yang besar.
Begitupun dengan dirimu.
Memaafkan dari dalam hatimu sendiri.
Memaafkan dari dalam dirimu sendiri.
Karena kelak kamu akan menjadi orang yang kuat.
Oh, mau pergi ke mana Amuk Marugul dengan baju seperti itu? Ah. Ini berapa kepeng ini? Berapa kepeng ini? Ini berapa kepeng? Lihat, itu kan Amuk Marugul. Iya.
Padahal dia lagi dihukum. Hah? Lagi dihukum? Iya. Kurang ajar. Berani sekali mereka mengolok-ngolokku.
Kurang ajar. Berani sekali mereka mempermainkan Prabu.
Amuk Marugul yang sangat luar biasa ini.
Warga-warga Pajajaran. Awas kalian, lihat saja nanti. Sabar, sabar. Kali ini aku
Aku menunjuk Senurjati.
Untuk memimpin sayembara.
Dan juga bertugas.
Untuk menentukan aturan pertandingan.
Sendika Gusti Prabu. Namun.
Hamba tidak mungkin.
Melakukan ini semua.
Hamba membutuhkan orang lain.
Memastikan keputusan yang adil.
Dan tidak berat.
Menurut pandangan saya.
Nurjati.
Siapakah orang yang layak?
Ada dua nama menurut hamba.
Dia layak untuk mengemban tugas ini.
Yang pertama,
Layak untuk mendampingimu.
Hamba.

peradaan walang kursa
Apakah aku tidak terlalu muda untuk mengemban tugas ini, Ayahanda?
Putraku Walangsungsang.
Ayahanda percaya Senurjati.
Beliau tidak akan sembarangan untuk mempercayai seseorang.
Tentunya Syekh Nurjati sudah mempertimbangkan semua.
Apakah kalian semua setuju dan sepakat dengan usulan Senurjati?
Apakah putra Kuala Sungsang layak untuk mengemban tugas itu?
Ayah anda sudah sepakat.
Bahwa tugas ini.
Dan bagi seorang kesatria.
Pantang untuk menolak.
Untuk mengemban tugas ini.
Jika demikian seperti itu.
Aku tidak bisa menolak.
Titah dari ayahanda.
Aku meminta restu dari ayahanda.
Dan doa dari ayahanda.
Untuk mengemban tugas ini.
Siapakah nama lain?
Syekh Nurjati.
Adalah.
Aku akan menangkapmu.